Pemerintah Indonesia memang tidak secara tegas.
Hanya imbauan untuk menjaga jarak.
Atau social distancing guna meredam penyebaran COVID-19.
Masyarakat diminta mengurangi kegiatan di luar.
Dan untuk sementara kegiatan-kegiatan
Melibatkan massa dilarang.
Banyak yang terdampak tentunya.
Konser dibatalkan, gym ditutup,
Hingga sekolah dilakukan tanpa tatap muka.
Namun, dengan bantuan teknologi,
Semua bisa dilakukan secara online di rumah saja.
Karyawan swasta di Surabaya ini.
Ia tak menyangka tetap bisa menikmati.
Live set musik EDM melalui akun Instagramnya.
Beberapa DJ ternama dunia yang dia ikuti.
Seperti Diplo dan Calvin Harris.
Memainkan musik mereka secara live.
Melalui akun Instagram dan YouTube mereka.
Yang bisa dinikmati secara gratis.
Dan kayak surprisingly, wah, ini keren banget sih.
Mereka bisa ngasih set live-nya yang beda.
Dan dikasihnya secara free ke kita-kita gitu.
Sementara bagi gym freak seperti Reika,
Akses tertutup ke gym bukan berarti
Tidak bisa terus berolahraga.
Ia berolahraga di rumah dari menu yang ia dapatkan.
Secara online dari berbagai akun gym dan YouTube.
Rumah aja ya bisa.
Lebih lama lagi.
Bisa kayak sampai 2 jam, 3 jam.
Tapi nggak yang benar-benar full gitu ya.
Yang kayak pasti ada lah isyarat-isyaratnya.
Lain Reika, lain lagi Haikal.
Mahasiswa Universitas Gadjah Mada semester akhir ini.
Lebih memilih menghabiskan sebagian besar waktunya.
Mengambil kelas online.
Di sela-sela mengerjakan skripsi.
Justru aku kayak ngambil kelas online itu karena kayak ya skripsi itu gak mungkin.

Butuh suatu hal untuk ngisi waktu gitu.
Nah, aku pengen ngerjain hal yang bisa tangible skill.
Apa pun kegiatan dan hiburan yang mereka nikmati selama di rumah,
Baik Aditya, Reika, dan Haikal sepakat dan menyarankan masyarakat untuk tetap di rumah.
Agar membantu mengurangi penyebaran masif pandemi corona.
Azalea Pinata, Julian Asri, Jakarta.